Harus nikah sama Alia. Apa? Tolong Papa, Mama, Milo. Mama nggak main-main, Milo, sekarang juga. Kamu menikah sama Alia.
Tapi kenapa mesti sama Alia, Ma?
Udah gue bilang kan.
Dia bakal berkhianat.
Ayo dong Juli, angkat teleponnya Juli.
Juli, kamu udah di mana, Juli?
Ini acara udah mau mulai.
Tapi kita nggak bisa melanjutkan pernikahan ini.
Apa maksud kamu nggak bisa menikah dengan aku?
Aku gak bisa cerita sama kamu.
Juli, tolong kasih aku satu alasan.
Kenapa kamu gak bisa menikah sama aku.
Udah lah, Mil.
Juli udah nolak kamu.
Dan aku rasa kamu juga gak perlu tahu alasannya apa.
Ih, gimana sih si Alia?
Kenapa aku jadi diikat juga sih?
Mana mata dan mulut pakai ditutup segala.
Benar-benar buta dan gelap deh.
Sekarang Anda telepon anak Anda.
Dan bilang sama dia.
Cepat nikahi si Alia.
Jadi kamu orang suruhan Alia.
Saya orang yang pernah dikecewakan sama Julie.
Dulu saya pernah bantuin dia.
Sampai seperti sekarang.
Tapi dia malah menikah dengan anak Anda.
Sekarang cepat telepon anak Anda.
Saya tidak akan merelakan kebahagiaan anak saya.
Jadi Anda cari mati.
Lebih baik saya mati daripada anak saya tersiksa.
lihat saja aku mengigilkan
Bukan karena aku ingin.
Janji.
Tapi mana mungkin aku mengabaikan orang tua kamu, Mil.
Kalau aku nekat.
Enggak, aku harus menikah sama Milo.
Karena dia adalah hidup buat aku.
Dan dia pasti cemas nunggu aku.
Kalaupun aku harus mati, aku rela.
Kamu apakan suami saya?
Hah? Mana? Mana Alia?
Kalau diskusi jangan di sini.
Sekarang cepat telepon anak Anda.
Kenapa sih penelpon gelap itu belum nelfon aku lagi ya?
Mudah-mudahan dia itu benar-benar cuma ngemis.
Bisa aja foto itu cuma hasil rekayasa kan?
Aku bener-bener udah buang banyak waktu cuma gara-gara orang brengsek itu.
Kenapa aku bisa dibodoh-bodohin ya?
Mama di mana dan Papa juga.
Di mana, Ma? Kok belum sampai?
Orang yang pernah dekat sama Juli yang pernah.
Berjasa sama Juli, sayang.
Mungkin dia orangnya.
Kamu jangan menikah sama Juli, Milo.
Loh, kenapa, Ma?
Papa udah kasih restu, Ma.
Tadi papa kamu dihajar sampai pingsan.
Karena disuruh telepon kamu.
Sekarang juga kamu harus nikah sama Alia.
Kamu menikah sama Alia.
Tapi kenapa mesti sama Alia, Ma?
Wah, rencana berikutnya udah berjalan.
Semakin hari semakin pintar aja sih Dika.
Mama mohon, Papa juga tadi mohon seperti itu, Milo.
Ma, tapi Papa nggak mungkin berubah pikiran.
Kalau nggak ada alasan, Ma.
Ini ada apa sih, Ma? Kenapa?
Papa sama Mama diancam, Milo.
Kepala Mama ditadang sama pisau, Mila.
Udah Mila turutin apa maunya dia.
Aku nggak mau kan sampai terjadi apa-apa.
sama papa dan mama
Lo udah denger kan?

kalau lu nggak mau mereka bonyok

Nurutin apa perintah gue.
Eh, lu tuh siapa?

Jangan berani-berani ganggu orang tua gue ya.
Ya.
jangan jangan apa
Makanya, lu jangan main-main sama

lu nggak nurut
Bye-bye.
Aja lo sama orang tua lo.
Kalau lo nggak percaya,
Ngirimin MMS keadaan kedua orang tua.
ngirimin mms keadaan kedua orang tua lu
Dan ingat satu hal.
Jangan pernah ngeremehin kekuatan.
Mila sayang, tolong.
Mami takut.
Mil, kamu tuh kenapa sih?